Saya menjadi penumpang gelap.
Udah nggak punya uang.
Untuk beli karcis.
Bapak suka nostalgia ya?
Saya hanya tidak mau melupakan sejarah.
Ini yang kerja di rumah Kang Bahar.
Gak usah kenalan.
Dia mau belanja.
Kamu punya motor?
Pulangnya kamu tanggung jawab.
Kamu naik angkot?
Kok duluan nyampe?
Sama Tuan Putri.
Mah nggak boleh terlambat.
Putri apa?
Biar nggak kena macet.
Kamu mau sarapan apa?
Saya pesen nasi gorengnya satu.
Sama teh tawar panasnya satu.
Nasi goreng satu, teh tawar panas satu.
Mau nyemil nggak?
Oh, yaudah itu aja.
Kamu.
Gak mau sarapan?
Aku udah sarapan di rumah tadi.
Sebelum berangkat ke sini.
Biasa kupat tahu.
Maksud aku, kita ke sini biar sarapan sama-sama.
Aku mau kupat tahu aja.
Sesuai kondisi dompet.
Aku yang traktir.
Laki-laki ditraktir perempuan terus.
Wah, pakai malu segala kamu.
Kok belum sampai kantor?
Aku sarapan dulu di kafe biasa.
Kok nyebut nama aku?
Dia kenal aku.
Dia itu cuma teman kantor biasa atau.
Jangan ngira enggak-enggak deh, Yan.
Aku nanya justru supaya aku nggak ngira yang enggak-enggak.
Teman kantor biasa.
Kok kamu senyumnya ngeledek gitu sih?
Lumayan, pagi-pagi udah kena sarapan cubit.
Aku udah hubungin banyak teman.
Aku minta mereka buat nyumbangin buku-buku yang udah gak kepake untuk perpustakaan kamu.
Banyak kok yang mau.
Ya, tapi mungkin masing-masing dari mereka nggak banyak bukunya, Yan.
Ada juga yang mau nyumbang uang.
Ya, tapi masing-masing juga nggak banyak ya.
Paling 50 ribu atau 100 ribu gitu.
Aku belum bisa nyumbang lagi, Yan.
Gak apa-apa lah.
Sebetulnya aku masih mau nyumbang lagi, Yan.
Tapi pakai duit aku sendiri.
Bukan duit bulanan dari papi.
Nanti ya kalau aku udah kerja.
Supaya kamu dapat kerja dengan posisi yang bagus.
Amin, makasih ya.
Semuanya nanti ya, setelah aku pulang ke Jakarta.
Kamu mau ke Jakarta?
Enggak, cuma seminggu aja.
Ada urusan kantor, seminar gitu.
Iya, gue sarapan juga.
Menit lagi saya akan sampai kantor.
Aku duluan ya.
Kinanti nggak bareng aja?
Ya.
Jadi sekarang gimana?
Pedagang kaki lima masih susah ditagih sekarang.
Setelah Akang turun.
Oh, itu artinya.
Saya harus turun lagi gitu.
Harusnya itu bisa selesai di tangan saya.
Memang harusnya begitu.
Selesai di tangan kamu.
Sebagai tangan kanan saya.
Saya harus manggil bos atau bagaimana?
Soalnya kalau manggil bos.
Terasa ada jarak.
Jadi kurang enak.
Kalau lagi berdua.
Kamu boleh panggil aku Dewi.
Ada pertanyaan lagi?
Saya partner Dewi.
Udah, saya aja yang nganter.
Tapi telepon dulu Kang Mus.
Udah, sana kamu aja.
Kamu gak usah sedih.
Aku dapet ini.
Dari si bapak yang duduk di sebelah aku.
Boleh nanya nggak?
Cuma satu pertanyaan aja.
Tapi jangan bilang Kang Mus.
Tapi kalau aku kasih tahu boleh?
Thank you.
Selembar juga kan.
Kalau pelan kayak gini sampainya lama.
Aku juga gak apa-apa.
Memang kurang ajar si Ubed.
Dia pakai ngasih syarat segala.
Maunya sama si Bos.
Salah seorang dari yang punya HP.
Kita bisa jadi bumbu pecel.
Ini operasi pertama aku partner sama Ubed.
Mus cuma nganter aja ya?
Pulangnya pakai angkot.
Mau tahu aja apa mau tahu banget?
Tadi saya kenalan sama.
Saya tahu nama dia siapa.
Kenapa kamu malah kelihatan kayak gak seneng?
Nanya nomor handphonenya.
Udah mulai sholat lagi.
Pergi sebentar ya.
Mami temenin Imas dulu ya.
Masak buat makan siang Bapak.
Kamu udah bikin bubur buat ibu.
Bubur udah siap, Pak.
Kamu hari ini gak usah bikin masakan buat saya.
Kamu temenin ibu aja di sini.
Mau ke mana, Pak?
Kapan kamu keluar?
Saya mau gabung lagi sama Akang.
Kayaknya saya beneran suka sama Imas.
Jangan macem macem kamu.
Dia itu kerja sama Kang Bahar.
Kan saya juga.
Kalau mau iseng mending cari yang lain.
Suci. Di dekat stasiun Kiara Condong ada pasar malam.
Ke sana yuk, cari hiburan.
Kalau malam itu saya tidur.
Soalnya saya harus bangun sebelum subuh, siap siap jualan.
Hari Minggunya kan saya jualan juga.
Terus kapan bisanya kalau saya mau ngajak jalan?
Masa jualan terus?
Sekali-kali perlu juga cari waktu buat hiburan.
Dua. Sama aja seperti si Komar.
Tugas kamu narik iuran uang keamanan.
Bukan ngegoda perempuan yang jualan.
Sekali lagi kelakuan kamu sama seperti si Komar.
Nasib kamu juga akan sama dengan Komar.
Gak dapet tugas apa-apa.
Saya kan beda sama Komar.
Saya belum punya istri seperti Komar.
Suci juga kan janda.
Kamu di sini tugas dari saya narik iuran.
Jangan rusak kepercayaan saya.

Sama seperti si

Saya salah.
Mau cari.
Apa, Pak?
Cari diri saya sendiri.
Dari Garut ke Bandung.
Naik kereta api.
Kiara Condong.
Sekali-kali saya masih lewat sini.
Sudah lama saya tidak.
Sebelum negeri ini merdeka.
Saya menjadi penumpang gelap.
Udah gak punya.
Untuk beli karcis.
Bapak suka nostalgia.
Tadi saya lihat Kang Mus dari.
Kang Komar.
Kang Mus nggak suka kalau kita ngegoda perempuan.
Berarti kamu juga gak boleh ngegoda Imas dong.
Dulu setiap saya pulang ke Garut, terus berangkat lagi ke Bandung.
Jangan lupa sholat.
Bapak barusan cuma mau lihat stasiun Kiaracondong.
Mau nutup pintu pagar?
Gak usah, amin aja.
Sebenarnya Mas juga gak mau, tapi disuruh ibu.
Tapi nggak sekarang.
Tadi di pasar Imas dikawal seperti anak presiden.
Dikawal sama siapa?
Oh, itu mah pasti anak buahnya Kang Mus.
Emangnya anak buah Kang Mus ada yang ganteng?
Sebenarnya bukan ganteng.
Anak buah Kang Mus.
Cuma tadi Mas lupa, nggak tukeran nomor HP.
Buat apa juga tukeran nomor HP?
Ya kalau Imas mau ke pasar lagi, bisa SMS dia.
Pulangnya diantar lagi.
Lebih baik lagi kalau berangkat juga dijemput.
kangmusnya aja nggak sabar
Saya tadi sudah nampar orang.
Jangan sampai sehari dua kali saya nampar orang.
Kasih tahu Bapak ada saya.
Kasih tahu Imas juga.
Mau tutup pintu pagar.
kamu nggak lihat motor saya masih di luar
maksudnya nanti kalau kamu mau ke pasar lagi
kamu harus berhati hati
Kalau motornya udah dikedalemin.
Saya aja yang nutup.
Kamu cepat bilang sama bapak, ada saya.
Si Jamal sudah keluar.
Waktu dia diciduk, saya tahu.
Dia dibiarin sama Akang.
Biar dia tahu.
Bukan mau jadi jagoan.
Kita hanya berurusan sama orang-orang yang punya.
Mentang-mentang ada backing.
Dia mau gabung lagi katanya.
Kita butuh orang.
Sejak Maman Suherman gak ada.
Kang Mus, ini kopinya. Amin.
Buka pintu pagar. Siap.
Sini lagi, nanti Mas.
Laporin. Jangan. Kata kamu saya.

jangan sampai terlihat
jangan semakin ivls ada ralawd
Thank you.

tutup tuh pintu baturnya
kopinya pegang dulu atu
Thank
Perasaan saya pernah lihat kamu.
Mick Jagger, Pak.
Bapak kamu Komar bukan?
Jangan dilaporin ke bapak saya, Pak.
Bapak kamu Komar apa bukan?
Buat jajan, Pak.
Kenapa nggak minta sama bapak kamu?
Bapak udah gak ngasih uang jajan, Pak. Bapak udah gak pulang-pulang.
Duit buat setoran ke Kang Mus.
Saya nggak berani.
Gak usah bilang sama.
Saya dari pagi belum makan.
Nanti masuk angin.
Gini-gini saya masih punya rasa malu.
Sejak si Ubed gabung lagi.
Saya merasa nggak dianggap sama Dewi.
Yang salah kamu.
Kan kamu yang punya ide ngajak si Ubed gabung lagi.
Terus kenapa Dewi harus jadi bos?
Yang salah kamu.
Kan kamu yang ngajak Dewi gabung sama kita.
Saya yang salah.
Cari orang baru.
Dewi juga orang baru.
Belum punya pengalaman.
Tapi dia terlalu berbakat.
Sampai keahliannya nyopet.
Terus Bos sakit hati.
Tersingkir jadi bos copet.
Mau jadi bos lagi?
Kamu punya ide?
Ditanya kok diem aja.
Sebentar, saya lagi mikir.
Kenapa kita nggak nyopet di bis?
Naik turunnya nggak cepet.
Apalagi kalau busnya keburu masuk tol.
Mau turun di mana?
Kalau nyopet di angkot enak.
Kamu memang hebat.
Harusnya kamu yang jadi bos copet.
Saya mah jadi bos.
Jangan gitu ah senyumnya.
saya jadi deg degan
Satu-satunya cara, penghasilan tim kita harus lebih banyak dari penghasilan tim Ubed Dewi.
Kita harus mencopet lebih rajin, tekun, lihai, dan cepat.
Harusnya saya yang ngomong gitu ke kamu.
Kamu kan yang prestasinya paling minim.
Ada orang yang dulu nyiksa saya sama saya rame-rame.
Nanti sore kita semua kumpul.
Dibawa semua, Kang.
Dua tiga orang aja.
Kamu tugas lagi di pasar.
Anak buah kamu.
Sama si Jupri.
Nagih iuran keamanan.
Bukan ngegodain perempuan.
Kalau kamu masih ngegodain perempuan.
Yang kalau marah.
Pakai tutup panci.
Kerja kamu cukup bagus.
Berhasil menggantikan tugas Jamal di terminal.
Tugas di terminal.
Terima kasih, Kang.
Anak buah kamu.
Eh, anak baru.
Anak buah kamu.
Saya males nyebut namanya.
Kamu gantiin Maman Suherman.
Ngurus pedagang kaki lima.
Anak buah kamu.
Sama si Dik Dik.
Yang tadinya tugas di pasar.
Kalian kerja buat Kang Bahar.
Dan kalian semua.
Dianggap copet paling hebat di tim ini. Dan itu adalah.
Dan mulai sekarang.
Jabatan saya sebagai bos.
Saya serahkan ke Ubed.